Manchester City hanya butuh 5 kemenangan lagi untuk mengunci gelar Premier League musim 2017.
Misi itu dimulai malam ini saat menjamu juara bertahan Chelsea.
Menjamu Chelsea di Stadion Etihad, Manchester City dipastikan tanpa Kyle Walker yang mengalami cedera betis saat melawan Arsenal.
Fernandinho juga bakal absen karena masih menjalani pemulihan cedera.
Namun, laporan gol melansir Raheem Sterling berpotensi kembali dimainkan Pep Guardiola usai pulih dari cedera.
Sementara itu Fabian Delph masih harus sekali lagi menjalani hukuman bertanding.
Di kubu Chelsea, Antonio Conte masih belum bisa memainkan Tiemoué Bakayoko, Ethan Ampadu, serta David Luiz.
di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu
di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

Yang dimiliki oleh Chelsea. Tetapi kalau diperhatikan, transfernya cukup efektif, high risk high return kalau kata orang bisnis, ternyata sepertinya ada benarnya yang terjadi pada Manchester.

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu

Di kubu tuan rumah juga Manchester City kita tahu bahwa memiliki karakter yang sangat cepat. Apakah cukup begitu, Coach, dengan tiga back yang ada sekarang ini, materi pemain yang akan diberikan, atau harus seperti apa lagi ketika kehilangan bola dan diserang oleh Manchester City? Kalau tiga back ini hanya di

di kubu chelsea antonio conte masih belum bisa memainkan timu ibakayu